Assalamualaikum, Mi. Waalaikumsalam. Sebentar, Pi. Mama, Iya.
Sehat? Alhamdulillah sehat, mah. Anak emak nu geulis, emak teh meuni sono pisan, kangen emak teh. Mah, mah.
Udah atuh. Nih, mamahnya ajak masuk.
Gak usah. Usah dong.
Nanti kalau kamu perlu ojek lagi.
Nelpon gue ya. Iya.
Siang nih. Mau ke mana sih? Buru-buru amat. Namanya juga.
Emak-emak banyak urusan. Ya nggak ada? Iya. Yaudah yuk. Ya, pamit.
Makasih banyak ya.
Mai, besok kalau nggak sibuk, boleh aku main rumah kamu sama Aida? Ya boleh dong, masa
Lu berdua mau ke mana lagi sih kalau bukan mancing?
Lu ke sini ngapain kagak bawa pancingan?
Gue habis nganterin Citra belanja dong.
Jadi lo ketawa gitu cuma nganterin dia belanja?
Gua kirain dari KUA ketawanya sampai begitu.
Jemput mertuanya ke travel.
Sama-sama tertekan sama mertua.
Gara-gara tinggal serumah sama mertua.
Mau ke mana kek, asal jangan denger ketawa lu.
Ini rumahnya Tetis.
Alhamdulillah sehat, Ma.
Nih, mamahnya ajak masuk.
Masa ngobrolnya di luar?
Im, lu katanya.
Gua, tapi kagak ketemu. Terus lo kesel gitu?
Udah rapi begini. Im, gimana rencana lo mau nikah sama
Perempuan yang
Lu bilang, Rod, perempuan kagak jelas.
Erot, dari dulu gua kagak suka dengan cara lu ngomong.
Mulut lo tuh pedes tau gak kayak cabai rawit.
Gara-gara lu kagak tau juntrungan, Im.
Mana pakai rahasia rahasiaan lagi.
Terserah gua dong.
Kan lu yang nyamperin gua sama Odi.
Mau curhat soal perempuan itu?
Ngapa lu ngamuk?
Ah, udah tua-tua begini aja.
Malu tuh malu.
Kayak anak-anak aja.
Tempat paket terus pangkalan.
Kok dia kagak minta anterin sama gue ya?
Ya elah, Jak.
Lu ngapa sih dari tadi bolak-balik gorengan gua?
Udah siang begini pelanggan masih sepi aja ya?
Ketoprak saya juga masih banyak.
Banyak ya?
Teriak kenceng-kenceng yuk.
Lu duluan, Det.
Ya iyalah, mau ngapain lagi gua kemari?
Gua agak apa, Jak?
Babe gue yang tahu.
Gue tungguin aja di sini.
Babe gue tuh nyari batu akik di Rawabening.
Gak apa-apa, gue tungguin aja.
Lu kagak punya pulsa ya?
Situ kenapa, Man?
Tadi lihat Pak Odi, Babe, sama Haji Murod enggak?
Tadi di sini, sekarang udah pergi.
Yaudah tuh, makasih ya, Mas.
Teman sekampung saya ada yang jual gorengan di dekat Harmoni sana. Jualannya laku banget.
Sehari dia bisa bawa pulang uang 1 juta. Masa sih, Ndro? Kagak percaya gua. Udah. Bisa aja.
Harmoni itu kan kawasan kantor. Nah, tiap kantor itu pasti ada rapatnya. Tiap rapat pasti
Ada coffee breaknya dan pasti juga ada gorengannya. Iya. Lu kenapa nggak ikutan dagang di sono, Ndro? Ya.
Nggak bisa disamakan juga, Man. Emang situ pernah dengar orang kantor kopi breaknya makan ketoprak?
Ji, Beh, udah atuh diam-diamannya.
Burung belekok. Diam lu. Burung belekok diam.
Pak, Ada apa, Tis? Ada mamahnya Iyo di rumah. Ulu ulu, kapan datangnya? Tadi pagi, Pak. Entis yang
Jemput ke travel. Ya udah tuh kamu duluan aja ya. Ya Pak, mari be, Pak Haji. Ya, ya. Ji, Beh, saya duluan pulang ya.